Anda kembali di Prime News. Ketua Umum DPP Partai Gerindra Prabowo Subianto menduga ada pencurian dari anggaran LRT di Indonesia.
Di Indonesia 1 kilometer 40 juta dolar.

Menuding biaya pembangunan LRT di Indonesia di markup hingga 500%. Menurutnya, biaya
Yang dikeluarkan justru lebih murah hingga 10% dibanding dengan negara Malaysia dan
Thailand. Kira-kira 10% dari penawaran kontraktor, setelah itu dievaluasi oleh konsultan dari internasional itu 10%. Itu dari harga umum internasional, Pak? Dari harga yang demikian. Seperti dilaporkan, setelah kita komparasi dibandingkan Malaysia dan Thailand, kita tuh lebih rendah. Meski memiliki data, Prabowo tidak melaporkan.
KPK menelusuri penyimpangannya.
Dengan membandingkan indeks harga LRT sedunia. Prabowo menyebut data terkait indeks harga proyek LRT sedunia didapatnya dari Gubernur DKI.
DKI Jakarta Anies Baswedan. Namun saat dikonfirmasi kebenarannya, Gubernur Anies menyarankan kepada awak
ketua umum partai gerindra prabowo subianto menyinggung mengenai besaran dana proyek
Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menyinggung mengenai besaran dana pengadaan proyek LRT.
Pernyataan Prabowo mengenai besaran harga proyek LRT ini berdasarkan informasi yang didapat dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Dan merespon tudingan Prabowo, pemerintah pun menepis dan balik mempertanyakan sumber data yang dimiliki oleh Ketua Umum Partai Gerindra tersebut.
Nah, benarkah ada penggelembungan dalam pengadaan proyek LRT?
Atau data apa kemudian yang dipakai oleh Ketua Partai Gerindra untuk mempermasalahkan mengenai pengadaan proyek LRT?
Kita akan bahas malam hari ini di studio.
Saya sudah bersama dengan Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, ada Bang Ferry Yuliantono.
Selamat malam Bang Ferry.
Nanti juga kita masih menunggu kedatangan dari Nusyirwan, anggota DPR dari fraksi PD Perjuangan.
Bang Ferry, sambil kita menunggu Pak Nusirwan dan juga sebelum kita mulai dialog, kita lihat terlebih dahulu ya, lebih lengkapnya lagi pernyataan dari Pak Prabowo Subianto.
Ketua Umum Partai Gerindra mengenai atau ketika menyinggung mengenai adanya besaran sekitar 500% dalam pengadaan proyek LRT.
Di dunia 1 kilometer 8 juta dolar.
Di Indonesia 1 kilometer 40 juta dolar.
Markupnya 500%.
Ini bangsa kita pinter atau bodoh, saudara-saudara?
Mencurinya 400%.
Juta dolar, pengusaha di luar negeri udah untung.
Jadi 32 juta dolar.
Ya, dan di studio sudah hadir saat ini juga Pak Nusyirwan, anggota DPR fraksi PDI Perjuangan.
Pak Nusirwan, selamat malam.
Dan tadi kita sudah melihat bersama ya, Pak Nusirwan dan juga Bang Ferry, mengenai pernyataan dari Pak Prabowo Subianto dalam pidatonya.
Mengenai ketika menyinggung mengenai pengadaan proyek LRT yang disebut-sebut ada markup anggaran, kira-kira begitu ya.
Mungkin kalau salah bisa dikoreksi oleh Bang Ferry begitu.
Ada besarannya sampai 500% katanya.
Nah, ini kan kemudian menjadi.
Atau menuai beragam tanggapannya.
Ada yang kemudian bertanya juga data dari mana.
Atau kemudian menyinggung jangan-jangan ini kemudian hanya sebuah.
Apa ya, bagian dari kritik Pak Prabowo yang selama ini memang selalu seperti itu kepada pemerintah.
Mungkin bisa ke Bang Ferry terlebih dahulu.
Apa sih Bang sebenarnya yang dimaksud oleh Pak Prabowo bahwa ini maksudnya apa nih?
Atau dasarnya apa ketika kemudian mengatakan ada markup anggaran sekian-sekian begitu ya kepada kader dari Partai Gerindra?
Ya, pertama tentu kan.
Kalau biaya pembuatan apakah MRT, BRT, LRT itu kan sebenarnya harga satuannya relatif memiliki komponen komponen yang sama.
Ada soal teknologinya, ada soal apakah harus ada pembebasan tanah, kemudian juga skema pembiayaannya, kemudian juga pola bagi hasilnya seperti itu.
Jadi itu komponen-komponen yang sama.
Di LRT atau MRT.
Nah, khusus mengenai LRT ya karena komponennya sama, meskipun ada perbedaan-perbedaan tadi.
Misalkan untuk di Indonesia LRT yang untuk Jabodetabek, ada nggak pembebasan tanahnya?
Kemudian LRT yang untuk di Palembang ada nggak pembebasan tanahnya?
Terus kemudian teknologinya.
Nah, penjelasan penjelasan mengenai komponen komponen ini menjadi penting untuk disampaikan kepada masyarakat.
Supaya perbedaannya meskipun tadi memiliki komponen komponen yang sama, harga satuan per kilometernya.
Tetapi pemerintah menurut saya penting untuk menyampaikan kenapa kemudian harga per kilometer biayanya itu menjadi lebih tinggi.
Relatif sama ini di seluruh dunia begitu?
Komponennya kan sama.
Nah, tinggal pemerintah menjelaskan kenapa misalkan.
Contoh di LRT yang di Palembang dengan ukuran kurang lebih kilometer yang sama dengan yang ada di.
Saya ada datanya nih yang dari Cina, itu biayanya ada perbedaan mencolok.
Nah, pemerintah tinggal dengan sangat mudah menjawab.
Oh, kalau yang di Palembang itu ada biaya pembebasan tanah, kemudian teknologi.
Atau ada penjelasan tentang pola bagi hasil dan segala macam.
Jadi menurut saya tinggal dijawab saja.
Nah, perbedaan-perbedaan itu kan gampang.
Jadi bisa jadi kalau di luar negeri tidak ada pembebasan tanah.
Tapi kalau kemudian di Indonesia ada. Gitu.
Tapi kalau jangan-jangan tiba-tiba nggak ada pembebasan tanah juga.
LRT yang di Jabodetabek kan nggak ada pembebasan tanah.
Karena itu tanah-tanahnya dikuasai oleh Jasa Marga dan lain sebagainya.
Yang Palembang juga gitu.
Menurut Partai Gerindra atau dari Pak Prabowo memang mencium ada.
Dugaan Markup begitu.
Ini kemudian muncul karena terjadi perbedaan yang besar.
Antara biaya per kilometernya yang ada di Indonesia dengan di negara lain.
Sehingga muncul dugaan markup begitu.
Ya, menurut saya wajar kalau misalkan Pak Prabowo Subianto kemudian menduga ada dugaan markup atau penggelembungan.
Karena ini juga penting untuk dijelaskan kepada pemerintah.
Komponen mana sih?
Yang kemudian membuat biaya per kilometer jalan LRT nya, bukan jalan, LRT-nya itu lebih mahal atau bisa lebih murah.
Tapi ini memang berdasarkan informasi dari Pak Anies begitu?
Gubernur DKI Jakarta mengenai per kilometer dan lain sebagainya.
Common sense saja karena.
Karena tadi biaya per kilometer membuat MRT, LRT itu relatif komponen sama.
Nah, tinggal besarannya yang relatif.
Nah, relativitas besarannya itu.
Itu bisa dijelaskan dengan pemerintah dengan baik kalau sekiranya memang oh ada biaya pembebasannya.
Itu yang menyebabkan kita lebih mahal dibandingkan luar negeri.
Penggunaan teknologinya, kemudian pola bagi hasilnya, kemudian apa namanya ya sumber pembiayaannya dari mana.
Jadi sebenarnya gampang kok. Baik.
Pak Nusirwan, ada tanggapan ini? Pak Nusirwan sudah pakai baju batik PDI Perjuangan ini.
Artinya siap-siap untuk menepis ya kira-kira tuduhan dari atau dugaan dari Pak Prabowo.
Ini kan besar sekali artinya begitu ya Pak Nusirwan.
Bagaimana respon atau pemerintah atau fraksi pendukung partai Pak Jokowi begitu untuk bisa merespon apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto, Pak?
Ya maaf, saya ini tadi baru turun dari pesawat.
Langsung ini ya Pak.
Ini dari Medan.
baik terima kasih pak nusirwan
terima kasih pak nusirwan
Saya tadi disuguhkan dengan tayangan statement dari Pak Ketua Umumnya Pak Ferry.
Ya, Pak Nusirwan.
Dengan nada yang sangat tinggi, dengan menggelegar.
Sayangnya ini yang disampaikan ini kan sesuatu hal yang sangat mudah untuk diperhitungkan.
Sangat mudah untuk dikomparasi, sangat mudah untuk diidentifikasi.
Nah, hanya sayangnya yang saya katakan tadi ini sangat mudah untuk diukur dan di.
Itu tidak benar adanya.
Tidak benar kenapa Pak?
Tidak benarnya bahwa yang pertama tadi saya bantah dahulu bahwa komponennya sama.
Jelaskan saja bahwa setiap lokasi itu tentu pertama tentu jelas panjangnya masing-masing daerah itu berbeda-beda.
Yang kedua adalah stasiunnya jumlahnya juga berbeda.
Kemudian teknologi dari prasarananya itu pun konstruksi.
Prasarana antara satu tempat dengan tempat yang lain tentunya juga tidak selalu sama.
Bahwa ada yang bisa di atas, ada yang di bawah.
Meskipun ada perbedaan sebegitu pun diperbandingkan dengan yang saya ambil contoh saja yang diungkapkan oleh pemerintah.
Karena saya kalau pemerintah nggak dipercaya lagi angkanya, terus kita mau percaya kepada siapa kan begitu.
Ini di tetangga sebelah tidak usah jauh-jauh, Manila itu membuat LRT.
Angkanya dia 907 miliar per kilometer.
Kita itu kenanya.
400.
Jadi lebih murah gitu, justru lebih murah.
Coba menurut Mas 400 sama 900 lebih murah apa lebih mahal?
Nah, itu jangankan dikalikan ada markup 500, ini justru hampir separuhnya.
Panjang LRT yang hampir mirip-mirip sama.
Nah, yang kedua bahwa tidak terlalu sulit kok.
Kalau itu ada sesuatu kejanggalan angka, Mas Ferry.
Sangat mudah.
Dijawab juga gampang.
Dijawab juga gampang, hanya saja tadi saya kasihan juga Pak Ketumnya Pak Ferry ini dengan.
Begitu tinggi bahwa ada markup.
Markup dan tidak itu mudah kok kalau untuk sebuah program infrastruktur, tinggal dicek saja, tinggal ada unsur penggelembungan atau tidak, aspek itu akan mudah untuk di.
Jadi yang maksud oleh Pak Nusirwan adalah harusnya berpegang pada data yang mana begitu kira-kira atau seperti apa?
Saya katakan bahwa tadi daerah satu tempat dengan tempat yang lain memiliki karakter sendiri-sendiri.
Pembangunan infrastruktur tersebut.
Dan yang perlu menjadi catatan, ini bukan membuat mall loh ya.
Ini bukan membuat plaza.
Ini bukan membuat real estate.
Tapi ini adalah membuat transport publik.
Khusus untuk kalau yang dikatakan di Palembang itu di samping untuk moda transport dari bandara menuju kota Palembang, dia juga untuk membackup nanti penyelenggaraan Asian Games.
Jadi tentunya bahwa perhitungan-perhitungan seluruh baik itu sifatnya yang konstruksi teknis maupun dari sisi pembiayaan kan sangat mudah ya.
Bahwa apakah itu dari sisi konstruksinya dengan menggunakan jenis konstruksi seperti apa.
Per harga satuannya juga seperti apa, itu sangat mudah untuk bagi orang-orang teknik untuk memperhitungkan seperti itu.
Atau katakanlah kalau rekannya Pak Ferry itu mengatakan.
Ya jangan macam-macam.
Sepertinya kalau untuk proyek infrastruktur mau bermacam-macam ria itu agak wilayahnya.
Ini kalau kita lihat juga di layar ya, ini adalah gambar LRT Palembang ya.
Yang mungkin juga sedang kita bahas pada malam hari mengenai jumlah besaran nilai angkanya yang sedang kita bahas malam hari.
Ya menurut.
Menurut saya kan kita kan harus mengatakan.
Salah dan benar itu dengan angka dan data.
Nah, dan angka dan data itu saya tidak tahu itu kalau yang di Cina, sampaikan saja bahwa letaknya di mana, lokasinya di mana.
Sehingga bisa dikomparasi begitu.
Oke baik, sebelum nanti Bang Ferry jawab.
Menurut saya bahwa.
Oke, nah nanti Bang Ferry ada datanya. Kita akan tanyakan nanti seperti apa perbandingan datanya.
Itu bahwa saya lanjutkan kembali.
Kalau katakanlah di suatu negara tertentu.
China itu apa namanya, letaknya di mana dan dibuat kapan.
Saya perlu tegaskan di sini.
Bahwa keterlambatan pembangunan infrastruktur publik.
Transport publik antara tahun ini dengan 10 tahun yang lalu itu pembiayaannya tentu berbeda.
Oke, kita lanjutkan nanti Pak.
Saya katakan tadi, menurut saya bahwa apabila ada perbedaan kita juga harus.
Oke, nanti kita bahas perbedaan.

dan juga apa yang disampaikan data dari bank wery
Kita akan nantikan seperti apa jawaban dari Bang Ferry dari Partai Gerindra.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Tetap bersama kami di Prime News.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai tudingan dari adanya markup di proyek LRT.
Yang disampaikan oleh Ketua Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Saya masih bersama dengan Bang Ferry dari Partai Gerindra.
Dan juga ada Pak Nusriwan dari anggota fraksi PD Perjuangan.
Terakhir tadi Pak Nusirwan mengatakan mudah sekali ya untuk mengkomparasi sebenarnya mana yang salah, mana yang benar.
Dan ditambahkan, saya tadi ingin menambahkan.
Waktu pembangunan ya, itu sangat berpengaruh terhadap nilai pembiayaan.
Harganya gitu.
Tentu kalau kita ini membangun seperti MRT yang itu sebetulnya sudah 35 tahun yang lalu dicanakan.
Perbedaan antara biaya pada tahun ini.
Dengan saat 35.
5 tahun yang lalu, mungkin sebetulnya 10 tahun yang lalu transport massal kita seharusnya sudah siap.
Tapi ini kan baru dibikin semuanya pada tahun.
Sehingga menjadi lebih mahal menurut Anda?
Apa pun bagaimanapun itu pasti akan ada kenaikan sekian kali lipat.
Baik, Bang Ferry silakan.
Tadi Anda mau menyampaikan ini ya.
Data harga yang di.
Ini ada perbandingan dari sumber saya.
Misalkan untuk komparasi yang tadi sampaikan Pak Nusirwan.
Ada LRT di yang Palembang, panjangnya 23 km.
Konstruksinya tahun 2015 sampai 2018.
Biayanya itu 700, biayanya itu 33 juta per kilometer.
Komparasi yang hampir sama itu dengan LRT yang ada di Taiwan.
Panjangnya 22 km.
Konstruksinya tahun 2013 sampai 2017.
Biayanya per kilometer itu 24 juta dolar per kilometer.
Jadi bukan waktu yang lama tuh perbandingannya.
Sama perbandingan waktunya relatif hampir sama.
Kemudian panjang kilometernya juga sama.
Kemudian tapi perbedaannya yang di Palembang 34 juta per kilometer.
Yang di Taiwan LRT-nya itu 24 juta per kilometer.
Menurut saya sih ada perbedaan.
Nah, kalau menurut kami dugaan markup ini perlu untuk disampaikan.
Supaya terjadi diskusi bahwa soal MRT di Jakarta pun juga pada awalnya juga ada relatif biaya tinggi.
Tapi terus kemudian ada diskusi, ada apa namanya.
Kemudian dikritik, direvisi, kemudian turun.
Nah, perbedaan perbedaan yang menyebabkan tinggi atau masih bisa diturunkan itu kan misalnya pilihan teknologinya.
Kemudian tadi tingkat kesulitan konstruksinya.
Kemudian tadi pola bagi hasilnya bagaimana, sumber dan apakah ada pembebasan tanah.
Jadi menurut saya adalah satu sesuatu yang bisa dijelaskan.
Nah, masalahnya kalau kemudian.
Pemerintah kemudian tidak mampu menjelaskan secara baik kepada publik.
Sehingga dugaan apa seperti yang disampaikan Pak Prabowo Subianto menjadi dugaan yang kemudian kurang bisa dijelaskan kepada pemerintah.
Perbedaan MRT Jakarta Jabotabek dengan LRT yang sama di negara yang lain itu kan sebenarnya gampang untuk dijawab, Pak Nusirwan.
Jadi kalau saya langsung aja.
Ini waktunya juga mepet.
Jadi yang pertama bahwa tentu tadi seperti contoh di China itu ya.
Itu konstruksi ini kebetulan kami kami ini kan lama menggeluti di sektor tersebut.
Antara membangun di atas sama membangun di bawah itu sangat berbeda jauh sekali.
Kita kan tinggal jawab ini bedanya di mana.
Arti yang.
Yang di Taiwan itu Ya perbedaan tentu karena ini yang
Kalau ternyata sama-sama di atas manusia.
Ya, makanya ini kan juga tidak ada ini.
Nah, makanya kan ini ada bahan dasar perbandingan.
Nah, kalau sekiranya misalkan tadi Pak Nusirwan bilang sama-sama di atas, kok ada perbedaan harga yang relatif cukup jauh 34 juta per kilometernya, 34 juta dolar per kilometernya.
Kan ini yang diungkapkan oleh beliau.
Ini kan belum ada jelas bahwa ini di atas atau di bawah kan belum ada.
Ya makanya sebenarnya dari pihak pemerintah jelasin aja gitu.
Kalau ternyata tiba-tiba sama-sama di atas misalkan.
Oh berarti kan ada soal yang lain yang mana?
Pengertian tiba-tiba itu karena yang mengungkapkan itu yang pertama kan Bapak Ketua Umumnya beliau.
Jadi asal muasalnya itu kan kalau kita lihat urut-urutannya demikian.
Yang perlu kami ingin sampaikan bahwa yang pertama.
Semua evaluasi kritik kan perlu juga oposisi itu mencari celah waktu ya.
Mencari salah-salah itu juga.
Ya enggak, sebenarnya ya enggak cari celah ya kalau.
Artinya begini, ini semua proses ini kan sudah berjalan.
Semua proses ini sudah berjalan.
Bahkan ini kalau untuk LRT ini akan beroperasikan nanti karena untuk Asian Games.
Ini nanti bulan depan sudah bisa digunakan karena tujuannya itu.
Maksud saya bahwa beberapa pertimbangan.
Teknologi, pertimbangan teknis, atau evaluasi dan sebagainya itu tentunya kan bisa diungkapkan pada saat awal awal ya.
Awal-awal akan berjalan.
Bahwa ini tadi dikatakan kalau misalnya kita bisa lakukan diskusi, bisa lakukan pembahasan, mungkin akan bisa lebih turun.
Itu kalau baru akan mau memulai, Mas.
Ya makanya, tapi kan sebagai pemimpin politik Pak Prabowo juga nggak salah menyampaikan bahwa ada dugaan seperti itu.
Ini sesuatu yang ongoing proses.
Jadi sebenarnya semua masih dalam posisi.
tapi begini mbak ferry
Ikut terlibat dalam pengawasan.
Kalau kemudian kita lihat apa ya namanya.
Awalnya ini kan tentu sudah dananya juga ada dana dari APBN ya.
Kalau pengadaan proyek LRT atau seperti Kalau untuk Palembang itu untuk prasarananya dari APBN.
Ya, artinya kan sudah dibahas artinya.
Tentu itu sudah melewati. Sarananya.
Melewati berbagai prosedur teknis.
Baik itu perhitungan, tidak mungkinlah memulai sesuatu hal dengan.
Tapi mungkin yang dimaksud Bang Ferry adalah perbandingannya kemudian pemerintah menjawab ini gitu.
Kira-kira kalau memang itu salah ada di mana?
Kalau tentunya tidak berapa waktu yang lalu tentunya itu sudah tinggal diungkap saja.
Data-datanya kan tinggal dikeluarkan gitu.
Kalau menurut saya dari sisi kementerian maupun pemerintah tidak terlalu mengalami kesulitan untuk memberikan penjelasan.
Saya sih jelasin aja.
Nah, jadi hanya saja kan menjelaskan kalau tadi kita mendengarkan tayangan tadi.
Itu kan tidak hanya sederhana menjelaskan begitu saja.
Jadi menurut Anda ini memang ya untuk mengkritik saja begitu, mencari celah dan lain sebagainya.
Atau tadi kan Mas sempat menyinggung itu.
Ya enggak apa-apa lah.
Tapi tentunya backup.
Ada kesamaan antara intonasi dan backup data.
Saya pun kalau mengatakan di depan media begini.
Kalau tidak memiliki akurasi data, nanti saya akan dinilai bagaimana.
Boleh-boleh saja Pak Ferry ini akan berteriak sekencang apa pun.
Tapi kalau dengan argumentasi yang cukup kuat itu tidak.
Tadi argumentasinya membandingkan dengan panjang dan kilometer yang sama.
Tahun konstruksi yang sama.
Di Taiwan begitu ya Bang Ferry.
Nilainya kok yang di Palembang nilainya 34 juta dolar per kilometer.
Termasuk di antaranya kalau di Manila dua kali lipat.
Makanya itu kan bisa dijelaskan.
Perbedaan itu di komponen yang mananya.
Itu yang menurut saya sih.
Nah, artinya di sini bahwa perbedaan itu betul.
Hanya saja kalau saya kembali lagi kepada heading judul acara pada hari ini.
Berkaitan dengan ungkapan.
Terjadinya markup.
Atau 5 kali lipat.
Itulah yang ingin kami dudukkan.
Nah, tadi sudah dijelaskan.
Oke, kira-kira begini Bang Ferry.
Artinya supaya tidak.
Kalau tadi sempat Pak Nusirwan singgung.
Jangan emang ini hanya sekedar intrik begitu.
Untuk kemudian bisa mengkritik pemerintah lagi-lagi ada momen-momennya.
Nah ini kan kemudian juga harus dijawab.
Apakah ini sebuah tuduhan atau seperti apa?
Nah, nanti Bang Ferry jawab usai jeda, kami akan segera kembali.
Lagi Prime News akan kembali.
Anda kembali di Prime News.
Kalau kita merujuk dari pernyataan Pak Prabowo.
Ya, karena memang ini kan dari apa yang sudah Pak Prabowo sampaikan.
Ini informasinya dari Pak Anies Baswedan.
Gubernur DKI Jakarta.
Nah, dalam pernyataannya Pak Prabowo sempat mengatakan.
Biaya pembangunan untuk LRT di dunia ini hanya berkisar 8 juta dolar Amerika per kilometer.
Sedangkan di Palembang 40 juta kilometer.
Nah, pertanyaannya mungkin untuk Bang Ferry.
Ini yang dimaksud Pak Prabowo ini di negara mana?
Yang tadi sudah kita bahas ya.
Apakah yang tadi di Taiwan tadi?
Atau mungkin ada preferensi yang lain ya.
Agar kemudian ini bisa lebih jelas begitu dibahas.
Ya, makanya saya pikir tadi ini saya mencoba untuk menyampaikan.
Menguatkan apa yang disampaikan Pak Prabowo Subianto.
Bahwa ada perbandingan antara.
Proyek LRT di satu negara di Indonesia.
Contoh tadi LRT di Palembang.
Dengan LRT yang ada di Taiwan tadi gitu.
Ada juga beberapa nih masih.
Beberapa negara maksudnya?
Beberapa negara juga ada.
Ada negara mana saja itu, Pak?
Ada di apa namanya.
Jadi sebenarnya itu bisa.
Makanya sebenarnya ini nggak perlu dikhawatirkan.
Karena tinggal dijelaskan aja.
Jadi ini ada LRT Palembang.
Ada circular LRT di Taiwan tadi.
Ada di Amerika Serikat.
Kemudian di Ababa.
Terus kemudian di Jerusalem.
Dan di Granada.
Kemudian di Rio de Janeiro.
Itu di bawah 40 juta tadi ya?
Di bawah 40 juta tadi.
Ada variasi perbedaan.
Antara panjangnya.
Kemudian tahun konstruksinya seperti tadi disampaikan.
Cuma saya membandingkan yang kira-kira sama persis panjangnya.
Tahun konstruksinya dengan contoh LRT Palembang tadi yang di Gitu. Taiwan tadi, oke. Nah, itu ada.
Jadi harusnya 8 juta dolar Amerika per kilometer itu bisa dilakukan begitu?
Juta itu di mana?
Ini kan lebih mahal di Palembang.
Ini yang diungkapkan ini di mana?
Ini kan kalau Pak Prabowo kan mengatakan biaya pembangunan untuk LRT di dunia hanya berkitar 8 juta dolar Amerika.
Tadi kan kita tanyakan ini di mana?
Kalau menurut Dengan saya nggak tahu yang persis yang disampaikan Pak Prabowo itu contoh LRT-nya yang di mana.
Tetapi LRT yang saya contohkan tadi yang punya kesamaan panjang.
Itu di Taiwan tadi, oke baik.
LRT yang di Palembang dengan LRT yang di Taiwan.
Oke, terlepas dari.
Yang di Palembang 34 juta dolar per kilometernya.
Yang di Taiwan 24, hampir 10 juta dolar.
Baik, nah terlepas dari perbedaan data ataupun angka.
Dan lain sebagainya memang. Iya, makanya menurut saya tinggal dijelasin.
Lebih baik itu dan kemudian kita nanti akan persiapkan apa namanya, apa yang dimaksud dugaan markup yang mana.
Itu jauh lebih baik.
Bang Ferry, ada tidak sedikit juga kemudian atau mungkin seperti Pak Nusirwan ya mengatakan ini lagi-lagi mungkin intrik oposisi saja begitu untuk mengambil momen untuk menyerang pemerintah lewat berbagai macam isu dan lain sebagainya.
Menjawab ini seperti apa? Agar kemudian ini bukan sebuah tuduhan semata begitu.
Enggak, kan dugaan markup ya nggak apa-apa dugaan markup kan. Tinggal itu tinggal dijelaskan dugaan itu benar atau tidak gitu.
Dan kalau dugaan itu disampaikan oleh Pak Prabowo Subianto, pasti dugaan ini bisa dipertanggungjawabkan beliau.
Cuma besarannya seperti apa, nah nanti detail angkanya kan bisa kita pertanggungjawabkan bersama-sama.
Dari sisi pemerintah bagaimana, dari sisi kami bagaimana.
nah dari sisi kami bagaimana nah menurut saya sih itu aja
Bukan mengambil celah-celah untuk menyerang begitu, bukan?
Kalau Pak Prabowo dalam fraksi Gerindra di DPR juga apa yang kemudian kita bisa dukung dari pemerintah kita dukung.
Fraksi Gerindra, tapi ada yang kemudian kita kritisi, kita kritisi.
Jadi nggak semua mencari. Semua hal dikritisi gitu bukan?
Kemarin aja Lebaran kita tenang-tenang ya dari pihak Pak Nusirwan, tiba-tiba Pak Muhammad Iriawan misalnya, itu kan yang nyari gara-gara bukan kita, pemerintah.
Oke, Pak Nusirwan, ini begini.
Yang jelas bahwa pemerintah saat ini kan fokus membangun infrastruktur, Pak. Artinya banyak proyek.
Mungkin masyarakat juga sering sekali mendengar ada yang namanya penggelembungan dana dan lain sebagainya dan lain sebagainya, apalagi untuk mengadakan proyek.
Nah, untuk menjawab.
Misalnya jatuh, ambruk ininya.
Untuk menjawab misalnya semacam kritikan dari Pak Prabowo dan sebagainya atau mungkin pertanyaan dari masyarakat lainnya, ini bagaimana kemudian pemerintah mengelola ini, Pak?
Tentunya pada sisi teknis bukan pada wilayah teknis ya.
Kalau menyangkut pembiayaan, menyangkut konstruksi gitu, bukan pada wilayah mengelola kritik.
Mengelola kritik nanti itu orang kerja kan bukan mengelola kritik.
Jadi maka kalau misalnya sekarang mengerjakan.
Kita tahu ya, yang pertama.
Bahwa kita telah terjadi kelambatan di dalam pemenuhan transport publik.
Ini yang pertama dulu visinya.
Ini baru dilakukan 2015 ke sini.
Ya sudah terlihatlah.
Nggak usah kita, saya tidak dalam posisi mengarang-arang.
Dan juga tidak, kalau misalnya oposisi tidak bagian mencari-cari celah, tidak.
Tapi ini faktual.
Bahwa sudah terlambat, oke.
Kita terlambat dan kita memulai.
Memulai untuk kalau tidak sekarang dimulai, kapan lagi?
Nah, yang kedua.
Bahwa ini akan terkait dengan kebutuhannya rakyat.
Jadi kalau sampai kepada pelaksanaan di mana di situ ada wujud kerja teknis.
Masuklah kepada urutan urutan kriteria kriteria.
Perbandingan perbandingan, pembiayaan pembiayaan dan dari mana dan sebagainya.
Sumbernya dari mana.
Ini lembaga ini kan sudah ada.
Pemerintah atau katakanlah lembaga ini sudah ada.
Lembaga pengawasan baik yang untuk kontrol pembiayaan.
Ini semua berada di dalam urut-urutan tersebut.
Nah, yang perlu ditekankan bahwa di sini.
Itu tidak bisa.
Kalau misalnya sekarang yang aspek sosial.
Akan sangat mudah itu variabel itu bisa berbedaan itu sulit.
Antara satu tempat dengan tempat yang lain.
Kegiatan sosial.
Tapi sangat berbeda kalau itu kaitannya bikin jalan tol.
Itu perhitungannya sangat sekolahan, Mas.
Tidak bisa kita itu.
Kalau kalimatnya ya tinggal dijelasin saja.
Lah sebetulnya ini kan ungkapan ini kan munculnya dari beliau.
Lah sekarang tinggal mana yang ingin perlu di.
Minta balik untuk menjelaskan.
Untuk menjelaskan bukan.
Dari ungkapan itu kan yang pertama kan dari beliau.
Jadi kita bukan kemudian ngerecokin masalah soal yang sifatnya teknis.
Soal nilai proyek LRT itu.
Itu semua orang ngerti.
Jadi bukan cuma pemerintah yang ngerti.
Begitu juga misalkan contoh.
Bagaimana misalkan soal proyek kereta api cepat Jakarta Bandung.
Itu buktinya kan.
Pertanyaan kita nggak terjawab oleh pemerintah.
Apa motivasinya pemerintah kemudian membatalkan Jepang?
Kemudian terus ngasih kepada pihak Cina.
Yang belum ada studi kelayakannya segala macam.
Kan kemudian itu juga menimbulkan dugaan.
Ada apa sih?
Tapi itu kan kemudian nggak dijawab secara jelas oleh pemerintah.
Dan kemudian sampai sekarang pun itu juga menjadi menurut saya.
Sesuatu yang belum terjawab.
Apa kemudian motivasinya.
Jadi soal soal seperti ini menurut saya.
Ini meskipun kelihatannya nilainya kelihatannya seperti proyek kereta api cepat Jakarta Bandung.
Tapi ada unsur-unsur.
Ada sesuatu yang mendasari.
Apakah soal kemudian jangan Jepang tapi Cina.
Itu ada sesuatu gitu.
Nah ini kan masyarakat juga nyampaikan.
Ada apa sih pemerintah kemudian membatalkan Jepang?
Yang sudah membuat studi kelayakannya.
Terus kemudian tiba-tiba dikasih ke Cina yang belum ada studi kelayakannya.
Dengan untung perkiraan yang.
Misalkan waktu itu kalau proyek kereta api cepat Jakarta Bandung.
Kalau nggak salah tuh 40 tahun 80 juta.
Ini artinya untuk seluruh proyek ya?
Kan semua orang ngerti.
Jadi itu bukan soal teknis.
Ya tadi kalau misalkan LRT.
Itu kan menjadi tanggung jawab kita semua.
Ketika sekarang posisi Indonesia sedang harus hemat.
Kita tetap misalkan harus mendukung proyek infrastruktur LRT.
Demi kepentingan Asian Games.
Tapi kenapa harus mahal?
Kan bisa lebih murah.
Dan itu yang diminta untuk dijelaskan kira-kira begitu. Oke.
Pak Nusirwan terakhir singkat saja.
Singkat saja apa yang Anda ingin tanggapi?
Membuat tapi tidak mahal.
Kata-kata mahal kan kita harus klarifikasi dulu.
Benarkah ini dalam kategori mahal?
Itu kan persepsi.
Maka sekarang kemudian ini yang pertama kata-kata mahal.
Yang kedua adalah markup.
Ini saya kembali lagi.
Ini semua bisa dihitung.
Dan bisa dikomparasi.
Bisa dengan data. Menurut perhitungan kami.
Saya harus luruskan dulu bahwa kita mengerjakan tentu.
Bahwa tidak mungkin.
Kita bervisi bahwa membangun.
Tapi tidak murah atau tidak mahal.
Tidak menjadi pertimbangan.
Tentu bahwa kita dalam kondisi yang serba sulit ini.
Ya, seharusnya kita akan seefisien mungkin.
Itu sudah pasti. Makanya pertanyaannya.
Kan tentunya tadi di kalimat Pak Ferry.
Bahwa kita berharap kita membangun tapi tidak mahal.
Ya tentunya tidak ada visi untuk membangun tapi mahal kan juga tidak.
Yang jelas menurut Anda memang ini semua bisa dikomparasi.
Karena ini sifatnya adalah konstruksi yang sangat teknis.
Jadi tidak mungkin mengarang. Saya contoh lagi tadi.
Proyek kereta api cepat Jakarta Bandung sama.
Itu kan sama seperti LRT lah kira-kira.
Tapi ya buktinya ada unsur politiknya di situ.
Kalau itu tidak sama.
Karena pembiayaannya berbeda.
Itu kan sesuatu yang bisa dijelaskan Pak Nusirwan.
Tadi dari sejak awal saya bilang.
Apakah soal ada pembebasan tanah unsurnya?
Ada apa namanya soal pola bagi hasilnya.
Misalkan soal apa namanya ya hampir sama lah.
Jadi sebenarnya kalau dijelaskan dengan baik.
Dan kemudian kita juga nanti mempersiapkan.
Terjadinya perbedaan perbedaan besaran itu.
Nanti kita sampaikan.
Oke, dan pihak pemerintah juga sudah siap.
Kalaupun memang harus menjelaskan pasti kan, Pak.
Penjelasan itu tidak terlalu sulit.
Jadi kalau misalnya katakanlah.
Ini sekali lagi di urutan ceritanya ini kan munculnya kan.
Dari Pak Prabowo gitu ya. Nah,
Permintaan beliau dijelasin.
Pemerintah juga minta menjelaskan juga gitu.
Sama kayak proyek kereta api cepat Jakarta Bandung.
Jelas-jelasin.
Oke, baik, terima kasih.
Orang udah tahu.
Bang Ferry terima kasih.
Dari Wakil Ketua Partai Gerindra.
Pak Nusirwan, terima kasih.
Kita tunggu nanti seperti apa.
Karena tentu masyarakat juga berhak tahu.
sebenarnya mengenai proyek proyek yang terjadi
Dan Prime News akan segera kembali.
Saat lagi tetap bersama kami.